Kementerian Agama Indonesia mengingatkan jemaah haji untuk tidak membentangkan bendera dan spanduk.
Yang menunjukkan identitas personal atau kelompok tertentu selama berada di Arab Saudi.
Anggota tim Media Center Kementerian Agama mengingatkan kepada jamaah haji Indonesia.
Untuk selalu menaati sopan santun atau aturan di Masjid Nabawi.
Jemaah dilarang membentangkan spanduk, barang, atau bendera yang menunjukkan identitas personal.
Atau kelompok tertentu di dalam ataupun di luar kompleks masjid.
Jemaah haji juga diingatkan untuk tidak berkerumun lebih dari 5 orang di areal Masjid Nabawi dan Masjidil Haram.
Hanya tidak diperbolehkan atau diperkenankan yaitu membentangkan spanduk.
Baik spanduk itu masalah partai ataupun yang lain dilarang.
Pertemuan dengan kepolisian di Nabawi itu disampaikan kepada kami.
Dari Linjam, dari bidang ibadah, dari Seksus.
Itulah penekanan pada jamaah, dilarang keras untuk membentangkan.
Yaitu spanduk dalam bentuk apa pun di area Masjid Nabawi.
Ini menjadi perhatian karena kemarin terbukti sudah ada yang ditangkap.
Dan syukur alhamdulillah dengan negosiasi oleh Linjam Seksus.
Dikeluarkan dari kantor kepolisian.